Sementara itu polisi telah memperoleh fakta penggunaan senjata api dan senjata tajam di tempat kejadian perkara.
Polisi juga menyebut tengah mengejar 4 anggota Laskar FPI yang dinyatakan buron.
Sebelumnya dalam pertemuan antara anggota DPR dan keluarga.
Wasekum FPI sekaligus kuasa hukum FPI, Aziz Yanuar membantah adanya 4 anggota FPI yang kabur dalam penyerangan pada Senin dini hari.
Bareskrim Polri melakukan penyidikan atas penyerangan polisi dan penembakan 6 anggota FPI.
Menurut Kabareskrim, personel kepolisian dari Polda Metro Jaya yang menjadi korban penyerangan.
Pihaknya telah memperoleh fakta penggunaan senjata api dan senjata tajam di tempat kejadian perkara.
Kabareskrim juga membuka ruang seluas-luasnya kepada masyarakat dan pihak eksternal lainnya.
Dalam memberikan masukan dan informasi untuk melengkapi proses penyidikan.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Argo Yuwono mengatakan pihak kepolisian masih memburu 4 anggota Laskar FPI yang lari dalam bentrokan.
Keempatnya dinyatakan berstatus buron sejak Senin lalu.
Tentunya kan itu kita lakukan ya, nanti dengan Polda Metro Jaya tetap kita lakukan ya, sampai sekarang masih dalam proses.
Semuanya akan kita lakukan. Menggunakan apa? Scientific Crime Investigation.
Ada CCTV yang ada kita ambil.
Semuanya kita komunikasikan dengan Jasa Marga.
Warga yang ada. Jadi kita juga perlu juga biar masyarakat tahu apa yang dilakukan oleh anggota kepolisian, jadi biar paham.
Sebelumnya dalam pertemuan antar anggota DPR Komisi 3 dengan keluarga anggota FPI korban penembakan pada Kamis siang,
Wasekum FPI sekaligus kuasa hukum FPI Aziz Yanuar membantah adanya 4 anggota FPI yang kabur.
Saya meluruskan bahwa menurut informasi hanya 6 orang ini memang yang syahid dan memang 6 orang ini dalam satu mobil.
Kalau misalnya ada informasi dalam satu mobil ada 10 orang, itu tidak benar.
Dalam pertemuan tersebut, anggota DPR juga menanyakan sejumlah hal terkait meninggalnya 6 anggota FPI.
Dari keterangan keluarga terlihat beberapa luka tembak di setiap tubuh.
Luka ini diketahui saat keluarga memandikan korban.
Selain itu, barang-barang pribadi milik korban pun belum dikembalikan ke keluarga.
Keluarga juga menegaskan bahwa Laskar yang meninggal tidak membawa senjata.
Adik saya nggak pernah bawa senjata.
Adik saya keamanan di rumah sebagai hansip, nggak pernah bawa pentungan, apalagi senjata tajam.
Dalam pertemuan ini, selain mengajukan pertanyaan.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI Desmond J. Mahesa sempat menyinggung adanya istilah laskar dalam FPI.
Ini bingung juga saya.
Laskar ini tentara untuk perang juga. Perang sama siapa?
Ini loh, saya juga jadi bingung.
Gitu loh. Kalau ini laskar, ini kan perang. Juga nggak benar ini.
Saya sebagai pimpinan Komisi 3 melihat hal-hal kayak gini jadi kayak negara ini dalam keadaan perang semua.
Terakhir, keluarga meminta pada Komisi 3 DPR RI untuk membentuk tim pencari fakta independen untuk mengungkap kejadian bentrok yang menewaskan 6 anggota FPI.
Tim Liputan CNN Indonesia.